Ya, hari ini tepat 1 tahun pemerintahan Presiden Joko Widodo dan Wapres Ma'ruf Amin.
Elemen buruh serta mahasiswa kembali menggelar aksi turun ke jalan di depan istana.
Aksi yang dimulai sejak pukul 10 pagi ini masih menolak rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Elemen buruh yang tergabung dalam Gerakan Buruh Bersama Rakyat atau GEBRA.
Melakukan aksi berjalan kaki dari Universitas Indonesia Salemba sampai depan istana.
Sementara elemen mahasiswa yang tergabung dalam Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia atau BEM SI.
Ikut kembali turun ke jalan lantaran kecewa karena Presiden Joko Widodo.
Tidak bertemu langsung dengan mahasiswa dalam aksi sebelumnya.
Aksi kali ini masih dengan tuntutan yang sama, yakni menolak Undang-Undang Cipta Kerja.
Dan menuntut Presiden Jokowi membatalkan serta menerbitkan peraturan pemerintah.
Pengganti undang-undang atau Perpu.
Personel gabungan TNI dan Polri diterjunkan untuk mengamankan aksi demo.
Menolak RUU Cipta Kerja sejak Selasa pagi.
Selain itu, 10.000 personel cadangan juga disiagakan di sejumlah titik lokasi.
Polda Metro Jaya juga mengantisipasi pergantian lintas massa perusuh di akhir aksi demo.
Berkaca pada demo sebelumnya, di mana akhir demo terdapat massa perusuh yang masuk.
Dan melakukan kerusuhan.
Kami sudah siapkan pengamanan hari ini sekitar 10.587 personil. Ini yang kita siapkan gabungan TNI Polri dan pemerintah daerah. Tetapi kita cadangkan juga ada sekitar 10.000 personil TNI Polri dan ini.
kami sudah siapkan pengamanan hari ini sekitar sepuluh lima ratus orang